Tulang kering saya udah nyambung lagi.
Tapi kalau jalan masih harus pakai tongkat.
Gak apa-apa, yang penting bisa jalan lagi.
Gimana kabar saudara kamu yang dulu markir?
Udah dapat kerjaan baru?
Setahu saya belum.
Kalau masih mau, besok dia udah bisa parkir lagi.
Siap, nanti saya kasih tahu dia.
Mang, somainya satu porsi.
Ada masalah apa saja?
Sekarang keburu dipegang sama orang orang lama lagi.
Kita belum dapat orang orang baru.
Di kota Bandung itu ada lebih dari 150 ribu pengangguran.
Ini yang terdata.
Tidak termasuk yang tidak terdata.
Kita tahu semua.
Bos Raymond gak mungkin aktif dalam beberapa hari.
Kita akan gunakan jasa pihak lain.
Saya nggak mau bisnis saya tergantung masalah orang lain.
Tadi saya sudah kirim foto-foto kegiatan hari ini.
Saya sudah terima.
Anggota yang terlibat ada sekitar 30 orang.
Dana pendukung sudah habis.
Digunakan untuk transport dan konsumsi mereka.
Agus yang urus.
Kata Bang Edi, Agus yang urus.
Kapan uangnya dikasih?
Kita masih bisa ambil uang dari pedagang kaki.
Tim marketing saya butuh uang.
Kalau ditunggu pasti lama.
Kita pulang dulu aja.
Kita istirahat dulu.
Halo, gimana kondisi?
Masih harus pakai tongkat. Nggak apa-apa, yang penting bisa jalan lagi. Iya.